Evakuasi maling motor di Jombang Jumat malam berlangsung dramatis.
Ratusan warga yang marah terlibat bentrok dengan polisi saat proses evakuasi berlangsung.
Akibat bentrokan tersebut, salah seorang warga terluka di bagian kepala akibat lemparan batu.
Proses evakuasi MA warga Jember, salah satu dari dua pelaku pencurian motor, berlangsung dramatis.
Ratusan warga yang memadati area kantor Desa Sukosari, Kecamatan Jogoroto, Jombang.
Merangsek untuk menghakimi pelaku.
Akibatnya bentrokan antara warga dan polisi yang mengamankan pelaku pun tak terhindarkan.
Bahkan meski pelaku telah dimasukkan ke dalam mobil petugas.
Namun warga tetap merangsek sambil melempari batu ke arah petugas.
Yang langsung melarikan pelaku ke Mapolres Jombang.
Sementara satu pelaku lainnya berhasil kabur dari kejaran warga.
Aksi massa tersebut dipicu kemarahan karena saat melakukan pencurian, pelaku sempat melawan menggunakan senjata tajam.
Kenapa, Pak, sempat dimassa tadi?
Ya ngelawan soalnya bawa senjata tajam.
pelakunya bawa senjata tajam
Saja.
Akibat dari bentrokan saat proses evakuasi pelaku, salah seorang warga mengalami luka di bagian kepala setelah terkena lemparan batu.